Kasus penipuan mengatasnamakan salah satu ojek online tengah terjadi.
Yang menyasar fitur anyar berupa sistem pembayaran online di aplikasi.
Berbagai cara penipuan digunakan untuk membobol uang yang berada di dalam aplikasi ojek online.
Mulai dari usaha pencurian kode verifikasi hingga perubahan nominal pembelanjaan.
Menggunakan pembayaran online yang kemudian akan menguras habis saldo Anda di aplikasi.
Untuk itu pengguna layanan ojek online diharapkan lebih berhati-hati.
Dengan tidak mengisi saldo secara berlebihan atau memberikan kode verifikasi ke sembarang orang.
Kode verifikasi bersifat unik dan hanya untuk satu kali login dari satu akun yang terdaftar.
Seperti halnya token di internet banking, kode verifikasi bersifat rahasia.
Modus penipuan meminta pulsa melalui SMS dengan berpura-pura sebagai sanak keluarga mungkin.
Sudah berlalu, namun modus penipuan melalui SMS ternyata belum berakhir.
Modus meminta verifikasi adalah penipuan untuk menyedot saldo pelanggan ojek online yang tersimpan di aplikasi.
Cara oknum mengelabui konsumen lewat SMS pun dengan berbagai cara.
Ada yang mengirim pesan singkat berisi minta permohonan mengirim kode verifikasi akun.
Yang seolah-olah salah memasukkan nomor ponsel.
Bagi konsumen yang tak paham,
Kode verifikasi yang dikirim server aplikasi dianggap sebuah deretan angka dan huruf yang tak berarti.
Padahal kode tersebut bisa digunakan untuk mengakses akun aplikasi pengguna.
Seperti halnya token di internet banking, kode verifikasi bersifat rahasia.
Modus lainnya, ada yang mengirim pesan seolah-olah dari operator ojek online.
Si pengirim pesan menyelipkan kalimat iming-iming penambahan saldo hingga ratusan ribu.
Modus seperti itu baru saja dialami Komisioner Ombudsman.
Ombudsman RI, Alvin Lee.
Selain usaha pencurian kode verifikasi,
Perubahan nominal pembelanjaan juga dilakukan oleh oknum pengemudi ojek online.
Pengemudi akan mengambil pesanan yang pembayarannya menggunakan saldo di aplikasi.
Oknum akan mengubah nominal dengan jumlah yang tak sedikit untuk menyedot seluruh saldo Anda.
Dengan maraknya modus penipuan yang bertujuan untuk menguras saldo di aplikasi.
Diharapkan pengguna transportasi online untuk lebih berhati-hati.
Dengan tidak sembarangan memberikan kode verifikasi maupun berlebihan dalam mengisi saldo.
Kemajuan teknologi yang ada untuk memudahkan kehidupan modern.
Jika tidak disokong dengan sistem yang ketat dan kebijakan para penggunanya.
Maka hanya akan menjadi malapetaka karena masih mudahnya pencurian data melalui platform online. Nindya Riani, CNN Indonesia.